Terima kasih Anda masih bersama kami.
Ikut memeriahkan hari pernikahan anak Presiden Jokowi, Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution.
Puluhan siswa sekolah dasar di Sumenep beramai-ramai membuat ucapan selamat melalui karya tulis.
Sementara di Surabaya, seorang barista menyajikan kopi bergambar Bobby dan Kahiyang sebagai bentuk simpati.
Kemeriahan pernikahan.

Kepada Kahiyang dan Bobi dengan tulisan tangan sendiri. Kartu ucapan hasil.
Aksi simpati juga ditunjukkan seorang barista sebuah kafe di Surabaya.
Ia membuat gambar pasangan.
Ibarat melukis di kanvas.
Dirinya melukis gambar pasangan ini secara hati-hati agar mirip dengan aslinya.
Sebagai barista, Juli Fitrianto suka mengamati isu-isu yang sedang booming agar seni latte art semakin menarik.
Sembari menonton prosesi pernikahan, pengunjung pun dapat menikmati proses pembuatan gambar busa kopi agar suasana semakin meriah.